Wah, lama ya.
Karena memang libur panjang ini banyak digunakan masyarakat untuk rekreasi.
Tapi ternyata yang cukup banyak diminati ini rekreasi air.
Protokol kesehatan wajib dilakukan 3M.
Tapi pertanyaannya bagaimana dengan physical distancing, keamanan air?
Perilaku masyarakat yang mungkin batuk, bersin, ataupun sengaja atau tidak mengeluarkan liur ketika berada di kolam.
Berdasarkan data dari Transera Waterpark di Bekasi,
Jumlah pengunjung saat hari biasa pada pandemi berkisar 1.500 sampai 2.000.
Libur panjang ini, total pengunjung pada 28 Oktober tercatat di kisaran 1.200 pengunjung.
Dan meningkat pada 29 Oktober menjadi lebih dari 3.200 pengunjung.
Sebenarnya sih takut ya, tapi kan kita menerapkan 3M, Mbak.
Memakai masker, mencuci tangan, dan memakai hand sanitizer.
Sebenarnya sih takut, cuma berhubung anak butuh refreshing, butuh hiburan, ya diatur aja lah.
Yang penting bersih.
Wisata rekreasi air memiliki protokol tersendiri sehingga diperbolehkan buka oleh pemerintah.
Pengaturan menjaga jarak digalakan.
Namun pada kenyataannya banyak yang mengabaikan.
Mohon kerjasamanya, maskernya dipergunakan terlebih dahulu ya.
Selebih dan sesudahnya kerjasamanya saya mohon dipergunakan kembali masker.
Salah satu hal yang paling
Paling sulit adalah masalah jaga jarak.
Karena selengkap apa pun protokol kesehatan yang disiapkan,
Kalau pengunjungnya nggak taat sama aja.
Di belakang saya ini udah ada Mang Jaka.
Masyarakat yang jaga kampung ini salah satu satgas bentukan pemerintah.
Aplikasi yang dibuat untuk mengawasi dan juga menegur para masyarakat.
Ataupun pengunjung di tempat rekreasi khususnya yang melanggar protokol dari COVID itu sendiri.
Zaki Afifi selaku General Manager Transera Waterpark mengatakan,
Telah menambah petugas Satgas COVID dari yang 10 orang menjadi 20 orang pada libur panjang kali ini.
Sudah pasti kita pada saat tutup operasional, treatment air.
Treatment air, memastikan pH-nya sampai pas mau buka pagi pun kita pastikan lagi pH itu standarnya.
Nah, dalam wahana air itu pengunjung kalaupun mengeluarkan air liur, itu pastinya mati virusnya.
Karena dalam klorin kapur itu adalah obat membunuh virus.
Pihak Center for Disease Control CDC mengatakan,
Hingga saat ini, tidak ada bukti virus bisa menyebar di kolam renang.
Namun, memang aktivitas di luar air juga harus diperhatikan.
pH air mungkin berubah seiring panas dan juga menguapnya air.
Untuk tetap menjaga di angka aman 7,2 sampai 8.
Pihak pengelola di sini memberikan klorin dan juga kaporit.
Namun hanya bisa saat tutup, tidak ada pengunjung.
Satu sisi tempat rekreasi, roda perekonomian memang harus tetap berjalan.
Masyarakat juga butuh rekreasi.
Maka protokol kesehatan harus benar-benar disadari dan juga dilakukan dengan konsisten oleh pengelola.